Saudara, 1.300 orang hadiri misa Pontifikal Minggu Paskah di Gereja Katedral Jakarta.
Selain misa, gereja katedral juga akan membagikan hasil bumi seperti buah dan sayur bagi umat.
Hal itu sejalan dengan tema Misa Paskah tahun ini, yakni solidaritas dan subsidiaritas untuk mewujudkan kesejahteraan bersama.
Misa dipimpin langsung oleh Uskup Keuskupan Agung Jakarta, Kardinal Ignatius Suharyo bersama beberapa imam lainnya.
Selanjutnya, Misa Paskah akan kembali tersedia pada pukul 11 siang dan 5 sore waktu Indonesia bagian Barat.
Paskah bukan perayaan setahun sekali, upacaranya iya.
Tetapi harapannya kita menjadi manusia-manusia Paskah.
Pribadi yang diperbaharui dan pada gilirannya bertanggung jawab untuk ikut membaharui keadaan.
Peringatan Paskah di Gereja Katedral Jakarta, kita akan tanyakan langsung pada jurnalis.
Informasi terkini terkait dengan jalannya peringatan Paskah di Gereja Katedral akan kita tanyakan langsung pada jurnalis Kompas TV Ursula Putri yang sudah berada di Gereja Katedral Jakarta.
Bagaimana jalannya misa Paskah di Gereja Katedral hari ini, Ursula?
Untuk perayaan Misa Paskah pada hari ini telah berlangsung pada pukul 6 waktu Indonesia Barat dan juga pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Untuk misa pada pukul 8.30 tadi, ada sekitar 1.300 umat yang menghadiri ibadah pada hari ini.
Untuk misa pada hari ini berlangsung dengan lancar.
Ini tidak hanya dikhususkan bagi umat-umat yang berada di lingkungan paroki Gereja Katedral, namun bagi semua orang yang ingin melaksanakan ibadah di Gereja Katedral.
Bisa melakukan pendaftaran baik secara online maupun secara offline melalui pintu 2 Gereja Katedral.
Menurut pantauan kami juga sudah ada beberapa tenda-tenda yang dipasang oleh panitia untuk mengakomodasi sekitar 2.800 orang yang diharapkan akan hadir pada misa Trihari Suci dan juga Paskah pada hari ini.
Ursula, lantas bagaimana dengan pengamanan yang dilakukan di sana, Ursula?
Pengamanannya saat ini ada sekitar 100 personel Polri yang mengamankan daerah gereja.
Katedral ini. Sebelumnya, sebelum misa pada pukul 6 waktu Indonesia Barat pagi tadi, telah dilakukan penyisiran.
Misa Minggu Paskah yang digelar di Gereja Katedral berjalan lancar.
Jurnalis Kompas TV Ursula Putri yang melaporkan langsung dari Gereja Katedral Jakarta.